Kita lihat bahwa OJK dan Satuan Tugas Waspada Investasi telah menutup 6 usaha investasi.
Yang tidak memiliki izin dari otoritas mana pun.
Jadi Anda harus berwaspada ya dengan informasi ini karena penawaran dari 6 perusahaan tersebut.
Berpotensi merugikan kita sebagai masyarakat.
Keenam perusahaan tersebut telah dipanggil untuk membuat surat pernyataan tidak melakukan kegiatan serupa.
Hal itu diungkap Ketua Satgas Waspada Investasi OJK, Tongam L. Tobing, kepada detik.com.
Namun demikian, baru 3 yang telah memenuhi panggilan dan membuat surat pernyataan.
Keenam perusahaan tersebut harus menghentikan kegiatan usahanya karena berpotensi melanggar hukum.
Dan berikut kami tampilkan daftar 6 usaha investasi yang tidak memiliki izin dari otoritas mana pun.
Dan ini juga berpotensi merugikan masyarakat sesuai keterangan dari Ketua Satgas Waspada Investasi.
Otoritas Jasa Keuangan OJK.